Kementerian Perhubungan bersama Polrestabes Kota Bandung, Pemprov Jawa Barat, dan Pemkot Bandung.
Mengadakan program pembuatan SIM A umum kolektif dengan tarif subsidi.
Program ini ditujukan khusus untuk pengemudi taksi online maupun konvensional.
Pembuatan SIM A umum kolektif bagi pengemudi taksi online dan taksi konvensional.
Dipusatkan di Polrestabes Bandung.
Kementerian Perhubungan menyediakan kuota sebanyak 200 SIM A umum.
Dengan tarif subsidi sebesar Rp100.000.
Peserta yang bisa mengikuti program ini harus sudah mendaftarkan diri terlebih dahulu.
Melalui instansinya masing-masing.
Dalam program ini peserta juga sudah difasilitasi dengan tes kesehatan dan juga tes psikologi.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Revita Ritarani di Bandung, Jawa Barat.
Halo, selamat siang Vita. Vita, ini konon katanya ada kuota yang disediakan itu hanya 200 SIM A umum saja.
Dan ternyata ada melebihi dari yang telah ditetapkan itu.
Lalu apa ini solusinya?
Ya, Iqbal, selamat siang.
Memang program SIM A kolektif dengan tarif subsidi yang diadakan di Bandung ini.
Sudah dari pihak Kemenhub disediakan sebanyak 200 kuota.
Dan 200 kuota ini adalah untuk mereka atau driver online dan taksi konvensional.
Yang namanya sudah didaftarkan oleh koperasi-koperasinya masing-masing.
Sementara meskipun begitu, meskipun hanya 200 kuota, memang seperti yang tadi ada sampaikan.
Banyak sekali antusiasme dari para pengemudi taksi online maupun taksi konvensional di Kota Bandung ini besar sekali.
Sehingga terdaftar ada lebih dari 100 di luar kuota 200 tadi.
Kemudian datang langsung ke lokasi dengan harapan bisa mendaftarkan dirinya langsung begitu ya di lokasi.
Namun memang hingga saat ini, tadi juga sudah ditegaskan oleh pihak panitia.
Tidak ada penambahan kuota untuk mereka yang datang langsung.
Pihak panitia kemudian menghimbau bagi para mereka yang atau pengemudi ini yang datang sendiri.
Untuk bisa mengikuti upgrade dari SIM A kemudian ke SIM A umumnya ini dengan proses reguler saja begitu ya.
Tidak dengan subsidi, artinya dengan tarif yang memang biasa sudah berlaku begitu.
Memang ini menjadi sedikit kekecewaan gitu bagi mereka karena tadi banyak sekali yang kemudian bertanya kepada panitia ini.
Bagaimana saya kenapa tidak bisa terdaftar begitu ya?
Karena sepertinya dari awal.
Ini pembukaan pendaftaran ini sebenarnya sudah dilakukan sejak hari Kamis.
Namun mungkin memang dari sosialisasinya sendiri memang mungkin tidak terlalu luas begitu ya.
Dari koperasi-koperasinya terhadap para pengemudi-pengemudi sendiri, sehingga banyak yang kemudian datang sendiri ke sini.
Nah, sementara untuk prosesnya sendiri Iqbal sebenarnya tidak jauh berbeda dengan proses pembuatan SIM A umum gitu ya.
Secara reguler di mana para peserta yang tadi namanya sudah terdaftar ini kemudian harus datang.
Untuk registrasi ulang dengan menunjukkan identitas seperti IKTP, kemudian kartu SIM A yang masih berlaku.
Dan kartu keanggotaan dari koperasinya yang tentunya masih juga berlaku.
Dan jika dari registrasi tersebut sudah lulus, maka para peserta ini diarahkan untuk mengikuti tes kesehatan dan psikotes seperti di belakang saya ini.
Ada tes kesehatan dan tes psikotes, di mana tes kesehatan para peserta kemudian dites dari segi kesehatan darah.
Kemudian buta warna, juga pemeriksaan visus atau pemeriksaan rabun, begitu rabun mata.
Dan di tes psikotes ini adalah tes tertulis di mana peserta harus menjawab tes-tes yang berhubungan dengan psikologi.
Jika kedua tes ini lulus, maka peserta kemudian diarahkan untuk mengikuti klinik atau tes klinik mengemudi.
Di mana di situ merupakan tes simulator untuk menguji reaksi, kemudian menguji keterampilan, juga menguji antisipasi dari.
Pengemudi yang membawa penumpang.
Jika dari tes klinik tersebut dinyatakan lulus, maka para peserta kemudian beralih untuk ke tes selanjutnya.
Yaitu tes teori, di mana tes teori berbasis komputer para peserta harus menjawab sekitar 30 soal.
Dan jika ingin lulus minimal harus menjawab benar sebanyak 21 soal.
Dari situ baru kemudian menuju ke tes terakhir, di mana tes terakhir merupakan tes praktek uji mengemudi.
Di mana para peserta ini kemudian harus mengemudikan kendaraan dari Polrestabes Kota Bandung.
Yang juga sudah disediakan halang rintang yang disesuaikan dengan halang rintang yang biasa ditemukan di jalan raya.
Nah, jika tes tahapan tes yang memang secara menyeluruh ini sudah lulus semua, maka para peserta bisa mendapatkan SIM-nya langsung hari ini.
Nah, Iqbal, kenapa kemudian program ini banyak sekali dimanfaatkan oleh para
Pengemudi online dan konvensional di Kota Bandung karena satu alasan utamanya adalah harga yang atau biaya yang ditawarkan di program subsidi ini jauh berbeda dengan harga jika para pengemudi ini kemudian membuat SIM A umum reguler begitu ya.
Nah, pada normalnya pembuatan SIM A reguler atau SIM A umum reguler ini dari biaya PNPB, kemudian tes kesehatan dan tes psikotes, itu bisa memakan biaya hingga

Kompetensi sendiri biayanya memang cukup mahal di Kota Bandung ini, sertifikasi yang dikeluarkan dari sekolah-sekolah mengemudi yang kemudian sudah disertifikasi oleh pemerintah itu bisa mencapai 300 sampai 400 ribu rupiah, sehingga total keseluruhan yang harus dikeluarkan jika para pengemudi ingin memiliki SIM A umum ini bisa 500 sampai 600 ribu rupiah.
Dan memang tiga syarat tes kesehatan, tes psikotes, dan uji dan
Sertifikasi uji kompetensi ini sendiri merupakan syarat wajib yang buktinya harus dibawa oleh para pemohon SIM A umum ketika ingin mengajukan SIM A umum ini sesuai dengan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Nah, sementara di subsidi ini sendiri, para peserta yang tadi namanya sudah terdaftar hanya cukup membayar Rp100.000 saja. Itu sudah termasuk dengan biaya PNPB, kemudian sudah termasuk juga dengan tes kesehatan dan tes psikotes. Dan sementara untuk uji
Untuk sertifikasi uji kompetensi sendiri, karena mereka namanya sudah didaftarkan oleh koperasi-koperasinya masing-masing dan kemudian sudah di screening begitu ya dari kementerian, sehingga memang mereka dinyatakan sudah lulus atau sudah memiliki sertifikasi uji kompetensi itu sendiri, sehingga tidak perlu lagi menunjukkan sertifikasi uji kompetensi di program ini.
Nah, memang Iqbal, itulah kemudian biaya, perbedaan biaya itulah yang kemudian membuat
Banyak para pengemudi taksi konvensional maupun taksi online enggan mengupgrade gitu ya SIM A-nya menjadi SIM A umum. Dan siang ini tadi sudah dikonfirmasi bahwa rencananya Kementerian atau Menteri Perhubungan Budi Karya Sumardi direncanakan akan datang siang ini, namun memang hingga saat ini masih belum ada tanda-tanda kemunculan beliau begitu ya, Iqbal.
Baik, Revita Ritarani, terima kasih atas informasinya.